Masih dari Jawa Timur, ratusan ojek kuda Gunung Bromo mengikuti lomba pacuan kuda di lautan pasir Gunung Bromo di Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Perlombaan yang baru pertama digelar ini mampu menghibur wisatawan baik lokal maupun asing yang sedang menikmati liburan.
Lomba pacuan peserta khusus dari kuda ojek ini digelar di kaldera Gunung Bromo di Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura.
Panitia mengukur satu persatu kuda untuk menentukan kelas yang selanjutnya dibagi menjadi empat kelas pertandingan.
Arena pacuan yang cukup panjang yakni sekitar 500 meter membuat para pemilik kuda memacu kudanya untuk menjadi yang terdepan memasuki garis finish.
Selain bisa menikmati keindahan panorama alam salah satu gunung tercantik di dunia ini, warga dan para pengunjung pun merasa terhibur dengan adanya tontonan gratis ini.
Dan kuda. Ini tiap tahun ada, Bu? Acara ini yang diprakarsai oleh bapak-bapak dari Baru ini ya?
Sementara salah seorang peserta lomba mengaku tak ada persiapan sama sekali. Namun kuda miliknya sudah terbiasa di medan lautan pasir.
Atau untuk pacuan tradisi untuk daerah Tengger.
Perasaannya dengan adanya event seperti ini gimana? Oh.
Rasa sama senang sekali.
Bisa berkumpul dengan anu Pak ya, komunitas.
perasaan sama senang sekali
Kegiatan lomba pacuan kuda digelar untuk memeriahkan Hari Bhayangkara ke-73 Kapolres Probolinggo.
Tujuannya untuk menghibur warga Tengger dan wisatawan Gunung Bromo.
Di antara lima, Sugiono, Selain juga menarik perhatian para pengunjung wisatawan di Gunung Bromo ini juga mentradisikan. Toko, Rehan, dan Pak Ngarianto.
Supaya pecinta kuda di wilayah Probolinggo ini, terutama di Bromo ini, ya, benar-benar bisa.
Menikmati dan bisa memanfaatkan kegiatan.
Gak krungu. Selain itu juga menghibur para warga ataupun wisata baik dari Probolinggo sendiri maupun dari luar Probolinggo. Sudah lepas. Sudah lepas dari pura-pura dino sapa sing enak. Ada sing nyontal di baran. Sing nyontal gak. Yang ini.
Rencananya kegiatan semacam ini akan digelar setiap tahun dan bisa menjadi ajang silaturahmi sesama pelaku wisata di wilayah Gunung Bromo.